Itu nggak mungkin karena Daddy udah memblokir tabungan Mami. Jadi Mami nggak bisa.
Seenak-enaknya ngambil uang. Daddy jahat. Kenapa sih Daddy tega banget sama aku? Daddy udah gak sayang lagi sama aku. Aku sengsara kayak gini, Daddy gak peduli. Kenapa sih Daddy jahat banget sama aku? Bentar, harus telepon. HP aku mana? HP aku mana? Mana sih HP-nya? Halo? Ra, lo tau gak sih, Ra?
Cewek kampung itu tuh udah bener-bener keterlaluan banget tau gak? Gue nggak tahu ya dia pakai dukun apa.
Tapi yang jelas Tristan tuh udah kayak orang bego. Apa kata
Dunia dong, Ra, kalau pada tahu gebetan gue Tristan yang ganteng suka sama cewek.

Anak-anak pada tahu soal Tristan dan si Upi Abu itu. Aduh, Ra, gue bisa diketawain, Ra. Diketawain. Gak penting. Gue tuh capek tau gak sih? Gue harus kerja untuk nyari makan. Lu sih enak ngomongnya. Eh, Ra, lo tuh kenapa sih, Ra? Ngomong lo tuh jadi
Lo tuh sebenarnya di pihak mana sih, Ra?

Kayak gitu pintar. Kak. Ya? Ada pacarnya tuh. Pacar? Pacar siapa? Ya pacar Kak Opi lah. Masa pacar Tika?
Kalau Kak Opi sakit, ya nggak bisa dibangunin, ya. Hah? Tapi itu kan

Baik-baik, pasti dia bakalan ngerti. Ini semua tuh cuma salah paham.

Bapak usir aja itu orang, suruh pulang. Ya sudah.

Pak? Dia mau kan nemuin saya? Gimana gimana apanya? Bapak sudah.

Mau cuci mobil lah. Lo ngapain di sini?

mendingan tinggal di mobil deh berdekotrakan jelek itu